Transparan. Udah. Terima kasih, Bapak. Itu penting untuk agar masyarakat tidak ada keraguan-raguan terhadap peristiwa yang ada.
Ini yang harus dijaga, kepercayaan publik terhadap Polri harus dijaga.